Silang pendapat terkait pungutan pajak pedagang online mencuat usai dikeluarkannya aturan pajak e-commerce.
Pemerintah berharap aturan pajak ini bisa menjadi gerbang mendisiplinkan e-commerce.
Sementara para pedagang online meminta pemerintah tidak menyulitkan industri e-commerce melalui aturan ini.
Pemerintah memastikan aturan pajak e-commerce yang dituangkan dalam Peraturan Menteri Keuangan Nomor 210 Tahun 2018 tetap berlaku mulai 1 April 2019.
Kebijakan dilanjutkan meskipun sebelumnya ada desakan dari para pelaku usaha yang tergabung di Asosiasi E-Commerce Indonesia untuk menunda penerapan kebijakan tersebut.
Ketua Asosiasi E-Commerce Indonesia IDEA, Ignatius Untung menyesalkan terbitnya PMK 210 tanpa cukup sosialisasi.
Untung menilai aturan ini dapat menghambat pertumbuhan usaha mikro kecil dan menengah UMKM.
Seperti platform e-commerce lokal yang dinilai akan kalah bersaing dengan media sosial yang sebagian besar dimiliki.

Aturan ini juga dinilai berpotensi menyurutkan perjuangan pengusaha UMKM sehingga bisa memperkecil sumbangan UMKM dan online dalam pertumbuhan ekonomi nasional.
Kita meminta Kementerian Keuangan untuk menunda dan mengkaji ulang keputusan PMK ini, terutama yang bagian pajak ya, dengan studi-studi yang lebih komprehensif.
Kalau ternyata studinya menunjukkan bahwa ini tidak akan menyulitkan industri kami.
Dan bahkan mempermudah dan memperbesar kontribusi ekonomi.
Pasti kita dukung, nggak mungkin enggak.
Di tengah desakan ini, pemerintah menegaskan kebijakan ini bukan hanya seolah-olah keinginan pemerintah mengejar target pajak.
Namun agar industri e-commerce berkembang dengan aturan lebih tertib.
Tujuan utama dari PMK ini bukan untuk mencapai target penerimaan pajak.
Tapi kita ingin membangun ekosistem, database yang terkait dengan usaha bisnis e-commerce di Indonesia.
Sehingga kita bisa menentukan roadmapnya ke depan seperti apa gitu.
Ekonom Indef Bima Yudhistira mengatakan,
Tidak tepat jika Asosiasi E-Commerce Indonesia meminta menunda dan mengkaji ulang aturan pajak e-commerce.
Bima menjelaskan hal ini merupakan upaya pemerintah memberikan perlakuan yang adil.
Tentang perpajakan bagi retail offline dengan e-commerce atau online.
Kita melihatnya pertama ini kan ada perlakuan yang adil soal perpajakan.
Perlakuan yang adil perpajakan bagi retail yang offline, konvensional dengan retail yang online.
Pemerintah harus melakukan sosialisasi secara masif.
Tapi untuk poin-poin misalkan soal penerapan PPh final untuk transaksi atau omset yang di atas 4,8 miliar.
Ya memang itu mengacu pada peraturan UMKM. Memang seharusnya gitu.
Sementara itu, Kementerian Keuangan dan IDEA telah mencapai kesepakatan.
Bahwa pedagang atau penyedia jasa toko online tidak diwajibkan memiliki nomor wajib kena pajak NPWP.
Kesepakatan ini diambil lantaran banyak pedagang di marketplace.
Yang penghasilannya di bawah batas penghasilan tidak kena pajak (PTKP).
Selain itu, para pelaku e-commerce juga meminta pemerintah berlaku adil.
Mereka meminta pemerintah agar turut mengatur jual beli online yang dilakukan di media sosial. Nah, untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di